Surabaya bersiap melaksanakan surat keputusan bersama empat menteri.
Terkait pelaksanaan pendidikan tatap muka pada Januari 2021 mendatang.
Siswa di 17 sekolah menengah pertama menjalani uji usap atau swab.
Sejak tanggal 25 November kemarin.
Rencana pendidikan tatap muka ini pun mengundang tanggapan beragam.
Dari siswa dan wali murid SMP Santo Carolus Surabaya.
Mungkin lebih efektif untuk sekolah tatap muka.
Daripada PJJ. Namun kalau kondisi masih parah seperti ini.
Kemungkinan besar untuk sekolah secara tatap muka atau offline lagi.
Itu lebih susah dari biasanya.
Kalau kekhawatiran untuk masuk secara offline itu terpapar langsung.
Gara-gara ada teman yang terkena lalu masuk, nanti satu kelas kena semua.
Saya sangat menyambut positif karena sudah hampir 1 tahun.
Anak-anak belajar di rumah dan menurut saya.
Selama belajar di rumah, efek negatif lebih banyak yang didapat.
Kalau khawatir ya, karena namanya anak-anak pasti mereka bermain.
Berkumpul sama teman-temannya itu pasti sudah tidak bisa dihindari.
Cuma harapan kita ya pihak sekolah bisa mengatur.
Agar anak-anak itu berjarak dengan baik, tetap selalu mencuci tangannya.
Dan menggunakan masker yang benar, itu aja, Mbak.
sementara dodi murid seorang anak anak yang berpengalaman dengan sekolah
seorang anak anak yang berpengalaman dengan sekolah seorang anak anak yang berpengalaman dengan sekolah
Kepala Sekolah SMP Santo Carolus Surabaya mengatakan,
Sebagai penyelenggara pendidikan, pihaknya siap menjalankan instruksi pemerintah.
Meski demikian, sekolah tetap menghargai keputusan orang tua.
Yang menolak mengirim anaknya ke sekolah.
Yang pertama-tama adalah persetujuan orang tua.
Boleh tidak menghadirkan anaknya datang ke sekolah, itu saja.
Itu yang kami hormati.
Yayasan kami itu mendorong unit-unit sekolah yang ada.
Yang dimiliki itu untuk mengusahakan dan melengkapi sarana prasarana.
Sebagai pendukung protokol kesehatan.
Rencananya, hasil tes usap terhadap sekitar 5.000 siswa sekolah menengah pertama.
Akan dijadikan sebagai salah satu landasan penentu keputusan dimulainya pendidikan tatap muka.
Oleh pemerintah Kota Surabaya.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.